Aku mohon, Rai, izinkanlah aku ikut bersama.
Masih mengikutiku. Rai, aku tahu ilmu kanuragamu.
Sekarang aku percaya ilmu kanuragan, dan aku juga percaya.
Bisa menjaga dirimu dengan baik di luar sana, Rai. Tetapi aku mohon, pulanglah kau dengan selamat. Baik, Raka. Kalau begitu aku
Pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Bagaimana? Raden mau istirahat dulu atau kita lanjutkan latihan kita?
Lanjutkan saja latihan kita, Kakek Guru. Karena waktuku tidak banyak. Aku harus segera mendapatkan.
Kembar sebelum dipegang oleh orang-orang jahat, dan rasa lelah ini masih bisa aku atasi. Ayo.
Raden Kian Santang. Astagfirullahalazim. Maaf kakek guru. Alhamdulillah.